Asosiasi Televisi Swasta Indonesia atau ATVSI menggelar Indonesia Broadcasting Expo untuk ketiga kalinya di Balai Kartini.
Pameran yang akan berlangsung hingga 23 Oktober 2016 ini dibuka untuk umum dan juga gratis.
Indonesia Broadcasting Expo 2016 secara resmi dibuka oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla, Jumat 21 Oktober.
Acara ini menampilkan berbagai program serta perkembangan teknologi di bidang industri penyiaran.
Tidak hanya 10 televisi swasta yang menjadi anggota ATVSI.
Expo ini juga menggandeng Komisi Penyiaran Indonesia, TVRI, RRI, serta asosiasi-asosiasi penyiaran lainnya.
Acara ini sendiri mengangkat tema integrasi dan koneksi antara sesama media elektronik.
Akan ada perkembangan teknologi yang sangat signifikan.
Mari kita bahas bersama.
Bagaimana cakupan ruangan lingkup teknologinya.
Bagaimana manfaat dan
Kepentingan dari masyarakat secara luas dari perkembangan teknologi ini.
Kita bahas bersama di sini.
Selain menampilkan perkembangan kreativitas pada industri penyiaran,
Expo ini juga menggelar sejumlah talk show dan diskusi.
Salah satunya soal peran industri penyiaran, khususnya televisi.
Dalam mendorong masyarakat Indonesia memasuki era smart city atau kota cerdas.
Untuk mencapai tujuan itu, pembenahan infrastruktur menjadi hal mutlak.
Menurut Ketua KPI Yuliandre Darwis, Indonesia akan memasuki era digitalisasi televisi.
Kalau teknisnya, karena sudah sekarang udah menuju era digital.
Ke depan kalau undang-undang ini berubah.
Dan semua transisi antara analog menuju digital.
Tentu kualitasnya akan lebih baik lagi.
Tak hanya soal perkembangan teknologi.
Masalah konten juga menjadi perhatian Wapres Yusuf Kala.
Saat memberikan sambutan.
Kalla berharap televisi tidak sekadar menyajikan informasi.
Hiburan, atau pendidikan.
Kita butuh hiburan, butuh pendidikan, butuh informasi.
Tapi informasi yang punya batasan-batasan.
Dan yang sangat penting, Anda memakai frekuensi nasional.
Rakyat punya, maka.
TV juga harus mempunyai tanggung jawab nasional.
Dalam hal contohnya independensi.
Semua orang boleh tentu mempunyai kepentingan berpihak.
Tapi independensi itu sangat penting diperlihatkan dan juga dijalankan.
Jangan frekuensi milik kita semua dipakai untuk saling mencerca satu pihak.
Saat insiden terjadi, terlihat pelaku berdiri di pos lalu lintas.
Di Jalan Perintis Kemerdekaan, kawasan pendidikan.
Pengembangan teknologi menuju era televisi digital.
Serta perbaikan konten.
Tentu menjadi tantangan seluruh insan industri penyiaran.
Dan IBX 2016 diharapkan bisa menjawab tantangan tersebut.
Dimas Adityo, Jakarta.